Saudara, jelang pengumuman hasil pemilu hari ini oleh KPU,
Menyempatkan diri berkendara Vespa bersama.
Anies dan Cak Imin berkendara Vespa bersama dari rumah dinas Cak Imin di kawasan Widya Chandra.
Menuju kawasan Benhil Jakarta untuk berburu takjil.
Menurut rencana, Anies dan Cak Imin akan bertemu dengan Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Jusuf Kalla.
Bakal bertemu dengan pimpinan Parpol Koalisi Indonesia Maju malam ini.
Kubu Prabowo Gibran mengapresiasi kerja KPU dan mensyukuri hasil hitung sementara KPU.
Yang memenangkan Prabowo di 34 provinsi.
Komunikasi kami dengan partai-partai pengusung 01 dan komunikasi dengan partai-partai pengusung 02.
Kami sekarang lagi berlangsung dan seperti yang saya sampaikan tempo hari.
Pertemuan berlangsung cukup kondusif, cukup bagus, dan gayung bersambut.